Antrean ribuan warga penerima bantuan langsung tunai atau BLT subsidi BBM di Aula Desa Parung Panjang, Bogor.
Jumat pagi menelan korban jiwa.
Satu warga atas nama Cecep Priyatna, 49 tahun, warga desa Parung Panjang, Bogor, Jawa Barat, mengalami kejang-kejang di tengah antrean.
Korban lalu dilarikan petugas ke Puskesmas Parung Panjang.
Pria paruh baya tersebut akhirnya meninggal dunia.
Cecep diketahui memiliki riwayat penyakit asma serta jantung. Mempunyai penyakit asma. Pada saat yang bersangkutan mengantri.
Kaur Kesra Desa Parung Panjang Bogor, Sandi Rukmana, menyesalkan kejadian ini.
Terlebih sebelumnya pihak desa mengaku sudah menyarankan.
Pada petugas agar pembagian BLT tidak dilakukan secara serentak karena penerima bantuan mencapai 2.300 warga.
Penyaluran BLT subsidi BBM di Kelurahan Talun, Kecamatan Sumedang Utara, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat, Jumat siang diwarnai protes sejumlah warga.
Mereka mengaku dimintai uang Rp30.000 oleh tokoh masyarakat untuk ditukarkan dengan barcode pencairan BLT.
Dan 5 lembar kupon gerak jalan ulang tahun kelurahan.
Ini buat katanya buat gerak jalan, berat apalagi ya, pokoknya semua masyarakat dipotong segitu aja ya saya.
Sementara itu, pihak Kelurahan Talun mengakui adanya penjualan kupon gerak jalan dalam rangka ulang tahun kelurahan.
Namun lurah berdalih tidak ada pemaksaan bagi warga yang ingin membeli kupon.
Kami hanya meminta ikut partisipasinya kepada warga masyarakat.
Semua warga untuk bisa ikut berpartisipasi.
Dan kami pun tidak memaksa karena pembelian kupon tersebut kembali lagi nanti ke warga masyarakat.
Di Kelurahan Talun terdapat 592 keluarga penerima manfaat BLT BBM dan BLT Sembako.
Penyaluran dilakukan sejak Selasa 13 September lalu di kantor Kelurahan Talun.
Sedangkan acara gerak jalan dalam rangka ulang tahun kelurahan akan digelar pada hari Minggu besok.
Tim Liputan CNN Indonesia.